Hari pertama kejuaraan bulu tangkis internasional bertajuk Expora Indonesia.
International Challenge 2023 pada Selasa 29 Agustus menggelar 62 pertandingan.
Pebulu tangkis Indonesia bertanding melawan pebulu tangkis dari 17 negara lain, yakni
Australia, Bulgaria, Kanada, Inggris, Perancis, Jerman, dan lain sebagainya. Dalam kejuaraan ini,
Pebulu tangkis Indonesia turun di 5 golongan pertandingan, yaitu nomor tunggal dewasa putra,
Tunggal dewasa putri, ganda dewasa putra, ganda dewasa putri, dan ganda campuran dewasa. Indonesia.
Banyak mengandalkan pemain muda yaitu Ali Farhan, Yohanes Saud Marcelino, Komang Ayu Cahyadewi, dan
Zaidan Arafi Nabawi, Felicia Alberta, Nathaniel Pasaribu. Para pemain senior juga ikut ambil
Bagian seperti Tommy Sugiarto, Sabar Karyaman Gutama Muhammad Reza Pahlevi Isfahani, dan
Juara Indonesia International Challenge tahun lalu, Anggia Sita Awanda Putri Larasati. Mereka
Bersaing menjadi yang terbaik dalam kejuaraan ini. Oke, jadi International Challenge ini memang perebutan.
Ranking dunia ya. Jadi di sini seluruh pemain yang terutama adalah Indonesia, mereka ini bersaing.
Tentu memperebutkan poin-poin untuk mereka bisa masuk ke jenjang yang lebih tinggi. Di sini.
International Challenge merupakan event badminton Asia, event.
Level kedua ya dari Badminton Asia sendiri, di mana ada Future Series, yang ini kedua internasional.
Challenge. Pada pertandingan hari pertama, sejumlah pebulu tangkis Indonesia mengungguli lawan.
Salah satunya Alwi Farhan, unggul atas Lim Chong King dari Malaysia. Alwi menang 2 set.
Langsung dengan skor 21-15 pada set pertama dan 21-16 pada set kedua. Ya, jadi mungkin waktu set pertama.
Saya lebih banyak bermain serang, jadi ya saya lebih baik katakan.
Tapi di akhir-akhir game saya mencoba untuk inisiatif buat berbalik serang.
Jadi ya mungkin dari situ saya bisa memenangkan set pertama dan set kedua kurang lebih sama sih.
Kejuaraan ini menandai dimulainya pertandingan bulu tangkis internasional di Sumatera Utara.
Yang berjeda selama 27 tahun setelah menggelar Indonesia Open pada 1998.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat dari Serdang, Sumatera Utara.